Eh, ngapain lo ke sini?
Kakak gak tahu diri.
Dari dulu lo tuh selalu rebut pacar-pacar gue.
Cowok-cowoknya aja kali yang pada kegatelan.
So kecentilan banget sih.
Lo inget umur dong, lo tuh tua tau gak sih?
Tua lo tuh yang ngaca.
Ah, sembarangan.
Reni gak terima Kalisa ngendut pacar Reni.
Kok jadi kakak yang salah?
Dia yang akhirnya pilih kakak jadi pacarnya.
Mulai dari sekarang.
Randy gak mau jadi adik Kalisa lagi.
Siapa juga yang mau punya adik kayak kamu?
kalau engkau tidak mau pilih kakak
Bagus. Sebuah pendidikan.
Dalam sebuah hadis.
Rasulullah pernah bersabda,
Tidak akan mencium.
Umatku yang memutuskan.
Silaturahim di antara sesamanya.
Oleh karena itu, saudara-saudara.
Sebesar-besar kesalahan orang.
Memaafkan apa pun bentuk kesalahan itu.
Pendendam belum mati dapat neraka.
Di mana neraka itu?
Diletakkan Allah di dada pendendam.
Sebelum mati dapat surga.
Bertahta di hati pemaaf.
Karenanya saudara-saudara, mari kita lapangkan.
Dada kita, memaafkan setiap.
Kesalahan siapa pun, apalagi.
Yang harus seia sekata.
Siapa pun orang berbuat khilaf kepada kita.
Dengan besar hati maafkan.
Allah menjadikan dada kita.
Lapang dan dapat.
Memaafkan setiap kesalahan.
Jadi kamu nikah sama dia?
Kamu kenal sama Mas Bagas?
Kenal banget, dia tuh pacar aku.
Eh, Dina, Dina.
Kamu tuh ngapain nikah sama dia?
Pacaran udah lama tapi kamu selingkuh.
Kurang ajar banget sih.
Ibu tuh harusnya belain aku.
Dia itu pacarku, ngapain dia nikah sama kakak? Ngapain, Bu?
Pak Penghulu, pernikahan ini nggak sah.
Tolong batalin pernikahan ini, Pak. Dia calon saya, Pak.
Pernikahan tidak bisa dibatalkan.
Setelah semua saksi bilang sah.
Cerain dia sekarang, Mas.
Kamu masih cinta kan sama aku, Mas?
Aku ini pacar kamu, aku calon kamu, Mas.
Jadi kamu gak mau ceraiin dia?
Ruk tau gak sih? Dina.
Dina dijaga ya mulut.
Kenapa? Harusnya kamu yang jaga diri. Ngapain kamu
Udah pacar aku ngapain?
Dia itu calon aku, dia itu pacar aku.
Sudah, nah, sudah, nah, Dina.
Mas Bagas harus kerain dia.
Mas Bagas udah janji mau nikahin aku, Mas Bagas.
Mas Bagas keterlaluan.
Ibu, ibu tuh harus bantu aku, Bu.
Pernikahan ini harus dibatalkan.
aku yang menjadi mas bagas
ibu kan mau fir hunting
Kamu kan belum makan malam, makan dulu yuk.
Ibu kan tahu sendiri Mas Bagas itu pacar Dina, Bu. Dina itu sangat sayang sama Mas Bagas. Tapi Tapi kenapa? Karena dia
Jodoh, rejeki, maut itu Allah yang mengatur.
Kalau dia tidak menikah sama kamu itu karena kehendak Allah.
Kita nggak tahu ada rahasia apa di balik itu.
Dina tetap gak terima, Bu.
Sepertinya kakak kamu, Tika.
Ibu temui dulu ya.
Ya ampun, ibu kangen sama kamu. Ibu kangen sama.
ibu kangen sama kamu
Eh, ngapain lo ke sini?
Kakak gak tahu diri.
Dari dulu lo tuh selalu rebut pacar-pacar gue.
Cowok-cowoknya aja kali yang pada kegatelan.
So kecentilan banget sih.
Lo inget umur dong, lo tuh tua tau gak sih?
Eh, tua lo tuh yang ngaca.
Lihat, gara-gara lo ibu jadi jatuh.
Gara-gara gue sih, jelas-jelas lo yang dorong gue, lihat sendiri.
Ya Allah, dasar ada yang gak tau diri.
Lagian siapa yang mau jadi adek lo?
Kalau mau pergi silahkan pergi aja sekarang.
Lo pikir gue mau jadi kakak lo?
Gue juga gak pernah sudi punya adik kayak lo.
Mulai sekarang lo bukan adek gue lagi.
Jangan bicara seperti itu, tidak baik.
Kalian ini bersaudara.
Saya nggak pernah sudi, Bu, punya adik kayak dia.
Oke, mulai sekarang gue gak akan pernah sudi nginjek rumah ini lagi.
Tika, Tika, Tika.
Ibu, ibu, ngapain sih dikejar?
Udah diemin aja.
Ya Allah, kenapa kalian terus-terusan bertengkar?
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Hamba memohon perlindunganmu.
Jangan biarkan tanda-tanda akhir zaman terjadi pada kedua putri hamba ya Rob.
Jangan biarkan persaudaraan mereka terputus.
Lindungi anak-anakku ya Allah.
Bukakan hati mereka untuk saling menyayangi, ya Allah.
Tika, ibu kangen sekali sama kamu.
Ngapain sih Ibu masih lihat-lihat foto ini?
Dia bukan kakakku, Bu.
Coba ingat, udah berapa lama dia gak ke sini, Bu, nengokin ibu?
Lama banget kan?
Makanya orang kayak dia itu harus dilupain, Bu.
Dan foto kayak gini mendingan dibuang.
Foto Tika kok pecah, Bu?
Aduh, maaf, Nak.
Ibu nggak sengaja tadi ibu lagi lihat-lihat terus terjatuh.
Lagian foto itu ngotor-ngotorin rumah ini.
Ngapain lo pecahin?
Jelas lah gue marah.
Kalian ini kenapa sih? Kalian ini bersaudara, kenapa harus berantem seperti ini?
Dia bukan saudara saya, Bu.
Udahlah, lagian Tika ke sini juga cuma mau jemput ibu doang.
bukan mau ketemu ibu ya
Macan betina kayak gini.
Alah, udah deh Bu, gak usah dengerin dia, Bu.
Hidup seneng-seneng, enak-enak.
Daripada di sini, ibu pasti disusahin sama dia.
Pokoknya ibu harus tetap di sini sama aku.
Ibu, Ibu jangan diem aja.
Tika gak mau nyamperin rumah ini lagi.
Tika males ketemu perempuan ini, Bu.
Males ngeliat mukanya.
Ibu ikut kakak kamu dulu beberapa hari.
Ibu janji ibu akan kembali lagi ke sini.
Sampai jumpa lagi.